Kenaikan harga BBM berimbas juga kepada sisi pertahanan.
TNI Angkatan Laut misalnya kini harus mengefisienkan pola operasi patroli mereka.
Menurut catatan kebutuhan BBM untuk patroli per tahun bisa mencapai 5 hingga 6 juta kiloliter per tahun.
Karena itu, kenaikan harga BBM sangat berimbas pada patroli TNI Angkatan Laut setiap harinya.
Apalagi anggaran yang disediakan masih sangat terbatas.
Untuk mengatasi hal itu, TNI Angkatan Laut menerapkan pola operasi yang efisien.
Yakni dengan memanfaatkan pesawat patroli maritim serta penguatan intelijen.
Sehingga kapal perang tidak harus setiap hari berpatroli di lautan Indonesia yang sangat luas. Tentunya kita bisa melaksanakan pola operasi posisi tunggu dengan menerbangkan pesawat sehingga kapal ini tidak ngabisin bahan bakar dengan patroli yang terus-menerus, tapi dengan target yang sudah dilihat dari pesawat langsung tinggal datang.
Ini kita optimalkan patroli udara maritim dan juga melaksanakan operasi intelijen.
Sehingga KRI ini apabila menuju ke sasaran tidak tadi.
Seperti zaman dulu kita patroli terus-menerus di laut yang notabene tidak pernah tahu ada sasarannya.